Dan saya harap Ibu, kamu juga Maudi, bisa datang ke acara itu. Terutama Tasya. Saya akan jamin Tasya pasti akan datang ke pesta itu. Terima kasih.
Terima kasih banyak, Pak. Saya harap Bapak juga bisa hadir dalam pesta itu, Pak.
Saya usahakan. Sialan tuh Tasya. Harusnya sih pesta ini diadain Tristan buat gue. Kenapa Ibu mecat Bu Tuti? Bukan urusan kamu.
Dan sekarang karena dia sudah tidak kerja di sini lagi, kamulah yang harus masak semuanya. Kamu harus masak semua masakan yang ada di menu. Nggak.
Kalau sampai ada masakan yang kurang rasanya.
Atau beda sama yang dulu.
Udah tinggal jawab, paham aja deh.
Nggak usah terlalu galak.
Aduh, tapi ngeselin banget tuh anak.
Udah deh, lagi kepedesan ini.
Jadi ini yang kamu lakukan.
Sekarang kamu bersihin semuanya sendiri.
Kalau ditanya, dijawab.
Padahal kalau dipikir.
Mami ikut ngerawatin dia.
Asal tahu aja.
Aku lakukan semua ini bersama Maudy.
Time. You down with the posse. Word. We going. Apaan sih lu? Hah? Tadi lo bilang gue apa? Lo bilang gue gila.
Gue bakal ngasih lihat ke lo gila yang sebenarnya.
Emangnya kamu mau apa?
Jangan main-main, Tasya.
coba lebih kenceng lagi
ini orang masih macem sama gue
Tasya, berhenti, Tasya.

Tasya.
Orang gila, Tasya, stop!
Cage in prison, like the niggas doing.
Times 10 or 20, you know I just write my rhymes in the
Bapak mau ke mana, Pak?
Kalau Pak Tristan sampai tahu.
Apa yang kamu lakuin sama anak buahnya tadi.
Kamu tuh bisa dimaki-maki sama dia.
Aku tuh paling gak suka.
Kalau ada orang yang ngatain aku gila.
Emang dia pikir dia siapa? Dia bisa.
Ngomongin aku gila seenaknya aja.
Biarin aja dia tahu rasa.
Lagian kalau Pak Tristan denger juga.
Dia nggak bakal komentar apa-apa.
Soalnya dia mikir aku juga gila.
Dia sama asistennya tuh sama aja.
Berarti dia gak gila dong.
Gue yakin nih pasti ada yang gak beres.
Gue harus cari panggung.
Ah, Pak Tristan.
Tumben datang ke kafe kami.
Ada perlu apa?
Tasyanya ada, Bu?
Ada di dalam.
Atau mungkin ada yang bisa kami bantu?
Gini, maksud kedatangan saya ke sini.
Saya mau berterima kasih sama Tasya.
Karena Tasya udah.
Nyelamatin acara saya kemarin.
Rencananya kami mau bikin acara.
Dan saya harap Ibu.
Bisa datang ke acara itu.
Saya akan jamin.
Tasya pasti akan datang ke pesta itu.
Terima kasih banyak, Pak.
Saya harap Bapak juga bisa.
Dalam pesta itu, Pak?
Harusnya pesta ini.
Diadain Tristan buat gue.
Nggak kenapa-napa.
Saya cuma khawatir, Pak.
Kalau orang gila itu melakukan sesuatu sama Bapak.
Ya itu nggak gila, Fer.
Pak Tristan yakin?
Bapak tahu dari mana kalau dia benar-benar gak gila?
bapak tahu dari mana
bapak tahu dari mana
Tapi saya jadi penasaran, Fer.
Besok saya mau bikin pesta.
Kamu siapin semuanya.
jangan sampai ada yang kurang
Baik, Pak.
Tasya pasti kelihatan cantik dengan baju itu.
Terima kasih banyak ya, Mi.
Mami sudah menyayangi Tasya.
Seperti anak mami sendiri.
Tasya, kau makin dewasa dan cantik, Tasya.
Ibu kamu pasti bangga dan bahagia melihat kamu dari alam sana.
Ya udah, aku mau siap-siap dulu.
Pas kan sepatunya?
Aku jadi.
Semua itu gak penting.
Yang penting ini.
Kamu kasih sama dia.
Semua udah kamu persiapkan, Fer?
Kita cuma tinggal tunggu kedatangan.
Aja. Betul betul.
Mereka datang.
Ibu.
Maya.
Untuk waktunya, Bu.
Terima kasih atas undangannya.
Saya sangat senang Ibu sama keluarga bisa datang ke acara saya.
Saya sengaja bikin acara ini untuk rasa berterima kasih saya.
Terutama untuk Tasya.
Sebelum kita mulai acara, gimana kalau saya mau dengar suara Maudy, Bu?

Maudy. Maudy, kamu bersedia untuk nyanyi? Oh iya. Ya. Oke. Perhatian, perhatian semua. Bintang saya yang cantik.
Fer, ya, mic-nya Fer. Oke. Ya, Maudy, silakan. Ya. Kasih tepuk tangannya dong. Tasya, aku mau malam ini kamu ada di sebelahku karena kamu

Aku